Manajemen Medco Energi akan mengumumkan aksi korporasi ini dalam waktu dekat.
Dan kita lihat ini adalah pergerakan sepanjang setahun terakhir. Yang menarik adalah pada Februari saham Medco berada di level Rp670 per unit.
Dan saat ini, hari ini sudah melesat menjadi Rp1.580 per unit saham dan artinya dari 670 ke 1.580 lebih dari dua kali lipat mengalami penguatan.
Dan hal tersebut tampaknya memang didorong oleh adanya informasi bahwa Medco tampaknya sudah menguat.
Dan mengenai informasi bahwa Medco tertarik untuk masuk dan menguasai NNT sendiri sudah ada sejak November akhir tahun lalu.
Dan tampaknya hari ini semakin mengkerucut, semakin pasti bahwa Medco akan menguasai dan memborong seluruh saham NNT.